Emak-emak mencuri di 6 minimarket.
Mama di Lampung Selatan ketahuan mencuri di minimarket.
Keduanya ternyata melakukan aksinya di 6 minimarket dan mencuri kosmetik hingga gula.
Aksi emak-emak mencuri di minimarket Lampung Selatan terekam kamera CCTV.
Kedua pelaku sibuk bolak-balik mengambil barang dan menyembunyikan barang curian.
Kedua pelaku ke kasir untuk melakukan transaksi.
Tentu saja tidak menyertakan barang curian.
Beruntung ada pelanggan toko yang curiga melihat gerak-gerik kedua pelaku.
Dan langsung melaporkannya ke petugas minimarket.
Kedua pelaku pun akhirnya langsung diinterogasi.
Customer manggil untuk ngelihat dua orang ibu-ibu itu kan.
Setelah dicek emang bener.
Dua itu ke area gudang untuk diinterogasi.
Dari hasil pemeriksaan penjaga toko,
Pelaku mencuri kosmetik, minyak goreng, hingga gula dari minimarket.
Aksi pencurian ternyata dilakukan di 6 minimarket.
Jika ditotal, nilai barang yang dicuri sebesar 6 juta rupiah.
Dengan sasaran toko-toko yang kelihatan agak sepi di situ.
Mereka belanja beberapa barang, namun di badannya itu sudah dimasukkan ya.
Dia menggunakan jaket, ada kantong-kantong di dalam.
Menyelipkan beberapa barang yang kecil-kecil namun nilainya cukup lumayan ya.
Saat ini, kedua pelaku sudah ditangkap polisi.
Atas perbuatannya, keduanya terancam hukuman 7 tahun penjara.
Teguh Khalid Syah, Kompas TV, Lampung Selatan, Lampung.